Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan mengisyaratkan partainya tidak akan bergabung dengan koalisi pemerintahan Prabowo Gibran yang diumumkan menang pemilu oleh KPU.
Hasto menyebut partai-partai pendukung Ganjar Mahfud lebih memilih rangkulan rakyat ketimbang rangkulan kekuasaan.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto merespon ajakan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka yang akan merangkul partai koalisi pendukung Anies Muhaimin ataupun Ganjar Mahfud.
Menurut Hasto, ajakan tersebut adalah rangkulan kekuasaan, sedangkan PDIP dan parpol pendukung Ganjar Mahfud lebih memilih rangkulan rakyat.
Ia juga menyinggung adanya penyalahgunaan kekuasaan Presiden Joko Widodo untuk memenangkan Prabowo Gibran.
Aspek dikerahkan, bansosnya, instrumen hukumnya, kemudian hasilnya sudah disetting terlebih dahulu.